Selamat pagi, jurnalis seluruh dunia. Terima kasih telah bergabung.
Kita akan memulai press briefing untuk FMCBG yang kedua.
Pertemuan FMCBG G20 yang kedua yang baru saja selesai.
Sudah hadir bersama kita pada hari ini Yang Mulia Menteri Keuangan Republik Indonesia.
Ibu Sri Mulyani Indrawati, dan Yang Mulia Gubernur Bank Indonesia Bapak Ferry Warjiyo.
Beliau berdua akan memberikan beberapa keterangan selama 15 menit.
Yang akan diikuti oleh sesi tanya jawab selama 30 sampai 40 menit.
Bagi Bapak Ibu sekalian yang telah bergabung.
Pastikan mikrofon Anda tetap.
Dan kemudian nanti silahkan berikan pertanyaan Anda di chat room dari Webex ataupun Zoom.
Kita akan memulai dari Ibu Sri Mulyani.
Pertemuan FMCBG yang kedua berlangsung pada hari Rabu 20 April.
di kantor pusat IMF di Washington DC berdasar yang untuk kedua kalinya dalam kepresidenan G20 Indonesia.
Dan diikuti oleh semua negara-negara G20 termasuk negara undangan G20.
Pertemuan ini diselenggarakan di tengah-tengah situasi yang sangat memprihatinkan.
Perang Rusia terhadap Ukraina.
Para anggota mengungkapkan keprihatinan mereka mengenai krisis kemanusiaan.
Dan juga dampak perang terhadap ekonomi dan meminta perang untuk segera berakhir.
Banyak negara anggota mengutuk perang ini sebagai tidak terprovokasi dan tidak dapat justifikasi.
Dan merupakan pelanggaran terhadap hukum internasional.
Beberapa anggota mengungkapkan keprihatinan mereka mengenai konsekuensi ekonomi.
Para anggota menyampaikan pandangan mereka bahwa perang dan tindakan-tindakan terkait.
Telah dan akan terus menghambat proses pemulihan ekonomi global.
Terutama di bidang ketahanan pangan dan juga harga energi.
Negara-negara berpendapatan rendah dan rentan terutama akan terdampak.
Termasuk ruang fiskal yang terbatas dan juga kerentanan utang yang tinggi.
Para anggota menyampaikan bahwa G20 merupakan forum utama untuk menangani permasalahan ekonomi.
Untuk mengatasi berbagai tantangan ekonomi yang kompleks dan multidimensi.
Para anggota juga mendukung adaptasi agenda yang ada agar supaya.
Mengatasi dampak ekonomi dari perang dan juga mempertahankan kemampuan.
Untuk mengatasi tantangan global yang ada dan membawa dunia kembali ke pertumbuhan.
yang berkelanjutan, inklusif, dan berimbang.
Para anggota menyampaikan pandangan bahwa perang telah membuat pertumbuhan.
Dan pemulihan global menjadi lebih kompleks dan mengecilkan.
Upaya-upaya untuk mengatasi pemulihan global.
Tingkat utang negara-negara berkembang dan juga upaya mitigasi pemulihan iklim.
Negara-negara anggota juga menyampaikan berbagai prioritas lainnya, termasuk
perpajakan internasional dan mencatat keprihatinan mengenai tekanan inflasionari.
Yang mengakibatkan beberapa bank sentral meningkatkan tingkat bunga kebijakannya.
Yang mengakibatkan likuiditas global semakin mengetat lebih daripada yang diekspektasi.
Dan ini menunjukkan pentingnya untuk mempertahankan dan melakukan komitmen Februari.
Untuk mendukung pemulihan dan memitigasi terhadap
Tindakan-tindakan kolektif dan terkoordinasi untuk mengendalikan pandemi.
Masih menjadi prioritas untuk negara-negara anggota yang mencatat bahwa.
Peningkatan infeksi COVID-19 di beberapa wilayah.
Telah menghambat pertumbuhan, mendisrupsi pasokan.
Memperburuk inflasi inflasionari dan juga dapat menghambat.
Terdapat banyak dukungan bagi WHO, Bank Dunia, dan kerja-kerja penilaian mereka.
Untuk melakukan penilaian kesenjangan dan memberikan dukungan bagi G20.
Untuk bertindak untuk mengatasi kesenjangan tersebut.
Sebagian besar anggota menyepakati kebutuhan akan mekanisme keuangan baru.
Yang didedikasikan untuk mengatasi kesenjangan pendanaan kesiapsiagaan pandemi dan banyak yang
Banyak anggota mencatat kekhawatiran mengenai mekanisme kesiapsiagaan atau PPR yang lebih luas.
Yang nantinya perlu untuk dibicarakan secara lebih luas antara negara anggota.
Operasi di dalam arsitektur keuangan internasional. Para anggota juga menekankan.
Bahwa komitmennya untuk mendukung negara-negara berpendapatan rendah dan rentan.
Khususnya yang mengalami risiko.
Mengalami risiko tinggi akibat utang.
Dan juga anggota menekankan pentingnya implementasi kerangka bersama.
Dan menyerukan bagi langkah-langkah berikutnya untuk dilaksanakan dengan lebih baik.
Anggota-anggota menginginkan kesepakatan yang tepat waktu.
Bagi pendirian Komite Kreditor untuk Zambia.
Anggota-anggota juga menyambut pembentukan IMF Resilience and Sustainable Trust.
Dan juga mendorong adanya komitmen untuk mewujudkan ambisi global.
Sebesar 100 miliar US dollar dari kontribusi sukarela dari negara-negara di dalam badan tersebut.
Dan juga menantikan operasionalisasinya pada pertemuan tahunan tahun 2000.
Melihat kondisi saat ini, anggota-anggota juga mengakui peran penting.
Dari Bank-Bank Pembangunan Multilateral atau MDB.
Untuk mendukung pembiayaan pembangunan dan juga katalisasi mobilisasi sektor swasta.
Anggota-anggota menantikan bagi penyelesaian review dari kerangka kecukupan modal MDB.
Yang dilakukan oleh panel ahli independen.
Dalam hal arus modal, anggota-anggota.
Menyampaikan bahwa negara-negara menghadapi berbagai tantangan.
Dalam menjaga ketangguhan keuangan dan juga mendukung arus modal.
Dalam kondisi perekonomian global saat ini.
Banyak anggota yang mencatat bahwa kalibrasi dari respons kebijakan dibutuhkan.
Mengingat adanya ketidakpastian semakin tinggi.
Anggota-anggota juga menekankan komitmen mereka bagi jaringan pengaman keuangan.
Yang lebih kuat dengan memberikan dukungan serta juga penyelesaian review ke umum kuota pada 15 Desember.
Anggota-anggota menggarisbawahi peran penting dari keuangan berkelanjutan bagi
Pemulihan ekonomi global yang hijau dan lebih tangguh.
serta juga sejalan dengan agenda 2030 SDGs.
Selaras dengan kerangka konvensi PBB mengenai perubahan iklim atau UNFCCC dan juga Kesepakatan Paris.
Anggota-anggota juga menyampaikan panduan strategis yang dimilikinya dalam mengembangkan target-target pencapaian keuangan berkelanjutan.
Dan juga untuk mendukung kerangka tingkat tinggi untuk transisi keuangan perlu meliputi berbagai pendekatan.
Dan harus inklusif, praktis, berbasis sains, serta menatap ke depan untuk memastikan agar pasar keuangan dapat didukung untuk memfasilitasi.
Pertemuan tadi juga mencatat pertimbangan negara-negara untuk meningkatkan kredibilitas.
Dari komitmen lembaga-lembaga keuangan dalam mengembangkan kebijakan-kebijakan.
Dan juga menyoroti cara-cara untuk terus memperluas instrumen keuangan berkelanjutan.
Beberapa anggota menyoroti pentingnya untuk memperluas fasilitas untuk derisking.
Dan juga menjajaki instrumen keuangan di luar obligasi.
Dan juga mempertimbangkan konteks spesifik di setiap negara.
anggota juga menyebutkan pentingnya untuk mendukung para UMKM.
Beberapa anggota menyampaikan pandangannya mengenai kebijakan.
Atau dukungan kebijakan yang akan didiskusikan dalam forum berikutnya.
Yang akan diselenggarakan pada pertengahan bulan Juni.
Beberapa anggota menyatakan kembali komitmen mereka.
Untuk melanjutkan komitmen G20 Sustainable Finance Roadmap.
Dan untuk melanjutkan dialog pada pertemuan Menteri-Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral di Bali pada 15 dan 16 Juni 2020.
Terima kasih kepada Ibu Menteri dan Bapak Gubernur.
Tentunya pertemuan ini memang diselenggarakan di tengah situasi yang menantang dengan terusnya berlangsungnya perang di Ukraina dan dampak yang meluas di luar negara-negara Eropa.
Ya, ini adalah situasi yang tidak biasa, bukan seperti business as usual.
Ini merupakan satu situasi yang sangat dinamis dan menantang bagi Indonesia sejak kita menjadi tuan rumah pertemuan FMCBG yang pertama pada bulan Februari di Jakarta.
Perkembangan lingkungan dan situasi global memburuk dan berubah dengan sangat cepat. Pertama-tama, karena pandemi yang belum selesai.
Di tengah-tengah situasi yang sangat dinamis ini, Indonesia yang pada saat ini memegang kepresidenan G20 harus terus-menerus.
Dan secara intensif berkomunikasi dan berkonsultasi dengan negara-negara G20.
Karena pada dasarnya tata kelola G20 didasarkan pada konsultasi dan kerjasama.
Dalam hal ini kami berbicara dengan seluruh negara anggota agar supaya kita pertama-tama dapat memastikan bahwa pertemuan bulan April ini akan terus-menerus menjawab permasalahan yang paling penting, yaitu.
Dan juga peningkatan inflasi yang disebabkan oleh hal ini.
Yang disebabkan oleh peningkatan harga pangan dan energi akan menciptakan lingkungan yang sangat menantang bagi semua pembuat kebijakan.
Ini adalah hal yang kita diskusikan dengan sangat intensif dengan negara-negara anggota.
Membicarakan mengenai bagaimana mengadakan pertemuan, siapa yang akan jadi pembicara utama, apa yang menjadi fokus-fokus dalam pertemuan ini agar supaya pertemuan ini relevan dan juga penting untuk mempengaruhi situasi ekonomi global.
Dan yang kedua, kita akan terus-menerus menjawab dan menangani agenda kepresidenan kita, yaitu pemulihan ekonomi, strategi exit, arsitektur keuangan global.
Joint Finance Health atau pendanaan kesehatan bersama.
Dan pada pertemuan ini kita tidak membicarakan mengenai perpajakan, tapi kita akan terus-menerus membicarakan mengenai agenda perpajakan global dan juga keuangan berkelanjutan.
Ini adalah agenda-agenda prioritas penting bagi kepresidenan Indonesia yang didukung secara kuat oleh semua negara anggota.
Tetapi pada saat yang bersamaan, negara-negara anggota juga meminta agar.
Situasi geopolitik pada saat ini termasuk terkait dengan perang di Ukraina juga dapat dibahas.
Sangat menantang betul, dan juga mencerminkan bagaimana semangat kolaborasi dan multilateralisme benar-benar ditunjukkan selama pertemuan.
Saya punya satu pertanyaan dari Eric Martin dari BBC.
Eric Martin dari BBC bisa menyalakan mikrofon dan mengajukan pertanyaannya. Silahkan.
Saya ingin bertanya mengenai walkout dari pertemuan G20 yang dilakukan oleh beberapa anggota.
termasuk Amerika Serikat dan Kanada dan Inggris.
Saya ingin bertanya mengenai dampak dari walkout ini pada saat Rusia memulai intervensinya atau memulai berbicara.
Dan juga mengenai keefektifan dari G20.
Dan apakah dalam lingkungan yang sangat
Ini, keefektifan G20 sebagai suatu forum berkurang atau terkikis karena tingkat konflik dan ketidaksepahaman di antara para anggota.
Pada konsultasi dan komunikasi sebelum pertemuan, kami memahami bahwa ada beberapa skenario.
Pertama, terkait bagaimana G7
Plus akan merespon.
Kehadiran pertama Rusia.
Satu kejutan bagi kita semua.
Sidang, dan ini dilakukan tanpa.
Mendisrupsi dan dalam hal ini.
Tanpa menciptakan permasalahan.
Terhadap diskusi kita yang terkait.
Dengan substansinya sendiri. Poin telah dicatat.
Bahwa di dalam G20 termasuk dalam

Dengan risiko ekonomi global.
Walaupun dalam hal ini terdapat pengutukan yang kuat terkait dengan perang di Ukraina yang dilakukan oleh Rusia.
Semua negara menekankan pentingnya bagi kita untuk dapat terus-menerus mempertahankan kerjasama G20 dan pentingnya multilateralisme.
Saya rasa ini adalah hal yang diakui dan juga disampaikan secara terbuka oleh negara-negara anggota.
Karena pada saat walaupun negara anggota melihat pentingnya tanggung jawab kelompok ini untuk mengatasi tantangan ekonomi global pada saat ini.
Kita menghadapi satu perfect storm, satu situasi badai yang sempurna.
Di mana kita masih belum keluar dari pandemi, pemulihan masih sangat dini dan masih sangat rentan.
Kita menghadapi disrupsi pasokan, dan sekarang dengan adanya perang, keadaan semakin memburuk karena peningkatan harga energi.
Bahan pangan, pupuk, dan juga bahan-bahan baku, termasuk mineral, kemudian komoditas-komoditas mineral lainnya.
Dan ini tentu saja akan menciptakan tugas yang sangat sulit bagi pembuat kebijakan.
Bagaimana kita dapat terus memberikan dukungan terhadap proses pemulihan pada saat inflasi meningkat dengan sangat cepat di banyak negara.
Dan akan memaksa respon banyak otoritas moneter untuk bereaksi.
Jadi dalam hal ini saya rasa apa yang paling menarik adalah semua anggota melihat bahwa G20 adalah forum yang sangat penting.
Forum Kerjasama Ekonomi Utama.
Bagi kita untuk membahas, baik terkait dengan risiko dan bagaimana kita dapat berkolaborasi bersama.
Saya rasa ini adalah satu hal yang benar-benar dengan sangat kuat disampaikan secara lama pertemuan.
Jadi saya yakin ini tidak akan mengikis tingkat kerjasama dan juga peran dari Forum G20.
Pada saat pertemuan tadi juga dicatat bahwa terdapat konsensus dan negara-negara menyampaikan tekanan inflasi yang semakin luas.
yang membuat sebagian bank sentral meningkatkan suku bunga acuannya dan juga terus mendukung likuiditas global.
Dan tentunya kebijakan ini menjadi suatu fokus dan dibutuhkan untuk bisa mencapai komitmen.

Dan bagaimana pernyataan ini khususnya mengingat situasi pada saat ini dihadapi oleh dunia?
Ya, sepanjang diskusi mengenai dampak dari perkembangan saat ini, perang di Ukraina tentu memiliki implikasi.
Yaitu meningkatnya harga-harga komoditas global seperti energi.
Bahan pangan. Dan ini telah berdampak terhadap berbagai negara di seluruh dunia.
Terutama dan juga termasuk negara-negara berkembang. Dan juga menimbulkan
Tantangan seperti inflasi yang meningkat. Pada saat yang sama, di negara-negara
Maju, akselerasi normalisasi kebijakan moneter juga terus berjalan, termasuk
Pengetatan likuiditas global. Ini adalah di sinilah peran penting dari G20.
Di mana ada diskusi-diskusi yang mencapai kesepahaman bersama menjadi sangat penting.
Dan di sinilah setiap bank sentral perlu menyusun suatu rencana yang terkalibrasi.
Dengan baik dan terkomunikasikan dengan baik. Terkalibrasi dengan baik ini artinya.
Tindakan-tindakan ditindaklanjuti dengan otoritas dan juga
Membuat kebijakan berdasarkan
Penyesuaian dan juga penilaian terhadap kondisi inflasi dan pertumbuhan.
Perekonomian global. Tentunya juga perlu mempertimbangkan dampak kebijakan.
Terhadap negara lain dan perekonomian global. Hal ini sangat penting dan inilah peran.
Yang dijalankan oleh G20. Tanpa G20 tentu semua negara akan mengambil kebijakannya.
Masing-masing hanya berdasarkan kepentingan dalam negerinya. Namun di bawah G20.
Maka diskusi disambungkan atau diselaraskan dengan kepentingan global dan juga.
Memperhitungkan dampak dari satu negara kepada negara-negara lainnya.
Ini yang dimaksud dengan terkalibrasi.
Diperlukan adanya yang diskusi ke depan mengenai kebijakan karena panduan seperti ini sangat penting.
Karena meskipun kebijakan akan dilaksanakan dalam mungkin bulan atau kuartal ke depan,
Maka tetap kita perlu saling memahami di bawah diskusi G20. Panduan seperti ini sangat penting.
Agar negara-negara dan juga pasar tentunya dapat memperhitungkan, dapat mengantisipasi.
Aksi kebijakan dalam strategi sendiri.
Kemudian aspek yang ketiga adalah komunikasi.
Komunikasi juga sangat penting untuk memastikan ekspektasi diterjemahkan dengan benar.
Namun hal ini juga adalah bagian dari tata kelola kebijakan, menjadi bersikap transparan.
Dan akuntabel bagi masyarakat.
Dan ini adalah G20 di mana
Normalisasi proses pembuatan kebijakan di tengah situasi yang menantang.
Sangat penting agar terkalibrasi dengan baik, terencana dengan baik, dan juga terkomunikasikan dengan baik.
Terima kasih dan senang sekali mendengar bahwa pembuat kebijakan dapat mencapai konsensus.
Mengenai tantangan-tantangan yang dihadapi dan bagaimana kebijakan dapat terkalibrasi, terencana, dan terkomunikasikan dengan baik.
Menyampaikan pertanyaan berikutnya dari Aziz dari Katadata.
Pertanyaannya adalah mengenai transisi ke situasi endemi.
Yang ini sudah terjadi di beberapa negara dan beberapa negara juga masih
Tingkat pemulihannya berbeda-beda dalam hal transisi ke endemi.
Dan kita juga bicara mengenai kesiapan global untuk pandemi yang akan datang.
Mungkin Ibu Menteri dapat menjelaskan kepada audiens kita.
Bagaimana relevansi transisi dari pandemi ke endemi. Silakan.
Pandemi COVID-19 memiliki dampak yang sangat berat sekali terhadap ekonomi global.
Lebih dari 13 triliun ekonomi global hilang karena pandemi ini.
Dan oleh karenanya kita perlu belajar banyak.
Bagaimana dunia harus lebih siap.
Untuk pandemi mendatang karena COVID-19 tidak akan menjadi pandemi yang pertama ataupun yang terakhir.
Oleh karenanya penting sekali dalam hal ini bagi G20 untuk dapat menjawab dan mengatasi persoalan ini.
Kami telah membentuk apa yang kita sebut sebagai forum bersama Menteri Keuangan dan Menteri Kesehatan.
Agar supaya kita dapat mengidentifikasi apa yang menjadi pertama sumber permasalahan.
Sistem kesehatan yang ada pada saat ini.
Baik pada tingkat negara, pada tingkat kawasan, dan pada tingkat mekanisme global.
Jadi kemampuan dan mekanisme di tingkat negara, kawasan, dan global.
Agar supaya kita dapat bisa merespon secara lebih efektif apabila pandemi lain akan terjadi.
Yang kedua adalah sumber daya, yaitu pendanaan.
Dalam hal ini, kita memperkirakan, Bank Dunia dan WHO telah ditugaskan untuk memperkirakan.
Jumlah dari kesenjangan pendanaan yang diperlukan oleh dunia dan juga oleh masing-masing negara.
Agar supaya mereka dapat lebih siap untuk menghadapi pandemi mendatang yang akan muncul.
Kemudian, kita membahas bagaimana kita bisa menjawab semua ini.
Pertama, tentu saja WHO akan membentuk satu kelembagaan penting di tataran global.
Dan pada saat yang bersamaan, Direktur Jenderal Tedros dan juga negara-negara anggota G20.
Telah mengatakan penting bagi kita untuk membuat fasilitas keuangan yang dapat memperkuat dan mendukung pengaturan yang ada pada saat ini.
Jadi ini adalah hal-hal yang dibahas dan ini sangat menggembirakan sekali bahwa dalam pertemuan ini cukup banyak dukungan bagi kita untuk dapat membentuk fasilitas pendanaan ini.
Walaupun detail mengenai tata kelolanya dan mekanisme pembuatan keputusannya masih harus didiskusikan.
Tetapi ini adalah kemajuan yang sangat bagus sekali.
Di mana sekali lagi G20
Perlu belajar dari pandemi yang ada pada saat ini dapat menginisiasi satu mekanisme pendanaan.
Dan juga memberikan dukungan bagi lembaga-lembaga yang ada pada saat ini seperti WHO untuk lebih siap untuk menghadapi pandemi yang ada di masa yang akan datang.
Tentu saja ini juga menciptakan lebih banyak lagi kepastian bahwa dengan pandemi ini kita harus melihat kembali perekonomian.
Dan kegiatan selama 2,5 tahun terakhir sangat terdampak.
Oleh karenanya, kita ingin belajar dari pandemi ini dan memiliki kesiapsiagaan yang lebih baik.
Sekarang saya akan kembali ke pertanyaan live lagi.
Saya akan mengundang Andrea Shalal dari Reuters.
Andrea. Menteri Indrawati, terima kasih banyak telah melakukan.
Press conference ini, Bapak Gubernur juga.
Saya ingin bertanya mengenai kemampuan lembaga G20 untuk terus berfungsi dalam situasi yang menantang ini.
Apa yang terjadi apabila perang berlanjut? Dan bagaimana Anda bisa memastikan kesatuan dari organisasi ini?
Terutama dalam isu ketahanan pangan.
Bagaimana kita dapat bergerak maju ke depannya apabila terdapat upaya untuk melakukan KTT pangan.
Yang diinisiasi oleh Amerika Serikat yang tidak melibatkan Rusia yang merupakan produsen bahan pangan besar.
Jadi bagaimana atau seberapa cepat menurut Anda kita bisa mengambil aksi?
Untuk mencegah perburukan situasi.
Ini adalah salah satu hal yang memang didiskusikan dan juga disampaikan oleh semua negara anggota bahwa perang telah menciptakan krisis ketahanan pangan.
Dan hal ini akan menjadi hal yang sangat penting untuk bisa diatasi oleh kita semua.
Di dalam kerangka G20 dan juga di bawah presidensi Indonesia kami mengundang FAO untuk bisa melakukan assessment.
Tidak hanya untuk bagaimana G20 dan juga bagaimana dunia bisa memiliki ketahanan pangan yang lebih baik lagi.
Sehingga menciptakan kepastian untuk perekonomian global.
Hal ini juga mencakup ketahanan di bidang energi.
Dan inilah salah satu hal yang menurut kami sebetulnya masih dini, tetapi juga sudah dikenali sebagai hal yang sangat penting untuk kita memulihkan perekonomian bersama-sama.
Inisiatif yang diambil baik oleh Amerika Serikat untuk mengatasi isu dengan FAO, jadi isu pangan ataupun krisis pangan.
menurut saya disambut dengan baik, dan karakteristik atau sifat dari kolaborasi dan kerjasama G20 adalah biasanya sebagian negara anggota memiliki prakarsa.
Dan kemudian mereka merencanakan aktivitas, memobilisasi dukungan yang penting untuk bisa diatasi dalam G20.
Jadi menurut saya ini bukan kompetisi, tetapi penguatan atau bahkan pendalaman diskusi.
Yang sangat penting untuk kami semua, untuk kita semua, untuk isu-isu global penting seperti krisis pangan.
Terima kasih kepada Ibu Menteri.
Sangat optimis untuk melihat bahwa di tengah pertemuan tentu ada momen dan situasi yang menantang sepanjang berjalan diskusi.
Namun juga kita melihat bahwa substansi dari agenda G20 terus didiskusikan.
Dan juga dicarikan solusinya. Dan hal ini sangat baik, khususnya dalam hal keuangan berkelanjutan.
Kalau bicara mengenai keuangan berkelanjutan, kita melihat bahwa secara global negara-negara yang berkumpul dan juga melihat keuangan berkelanjutan sebagai solusi bagi agenda perubahan iklim.
Mungkin dapat dijelaskan sedikit lebih jauh, khususnya mengenai konteks diskusi untuk keuangan di kelompok kerja keuangan berkelanjutan.
Dan bagaimana hal ini akan berdampak terhadap masa depan arus modal bagi transformasi perekonomian.
Dan yang pada saat bersamaan juga mencoba menjawab risiko-risiko terkait perubahan iklim.
Kami mendiskusikan risiko yang dihadapi saat ini, namun juga negara-negara anggota mengakui bahwa perubahan iklim adalah risiko yang harus diatasi oleh semua anggota G20.
Kami tentu juga mendukung UNFCCC dan juga Kesepakatan Paris.
Dan diskusi di antara menteri-menteri keuangan memang berfokus pada sisi keuangan atau pembiayaan, dan ini sangat penting menurut kami untuk bisa mewujudkan komitmen-komitmen terkait perubahan iklim.
Khususnya juga untuk mewujudkan target seperti net zero dan juga target NDC untuk setiap negara dan juga komitmen untuk mewujudkan tujuan pembangunan berkelanjutan.
Ada banyak poin diskusi yang dibicarakan mengenai bagaimana pasar keuangan dapat memfasilitasi transisi iklim.
Mekanisme transisi dan juga pembiayaan transisi akan menjadi sangat kritikal bagi negara-negara.
Kebijakan atau komitmennya telah ada, akan tetapi terkadang masih terkendala dari sisi pembiayaan.
Dan di sinilah peran dari G20, termasuk juga dalam kapasitas saya selaku koalisi untuk Menteri-Menteri Keuangan.
Yang di mana kami berbicara mengenai aksi iklim, kami pun membahas mengenai aspek pembiayaan ini.
Artinya ini bukanlah suatu prakarsa yang eksklusif hanya untuk proyek-proyek besar, jadi proyek terkait perubahan iklim.
Namun juga diakui, ada pengakuan bahwa pembiayaan semacam ini harus juga tersedia dan dapat diakses khususnya oleh UKM.
Dan pada saat yang sama memberikan ruang kepada sektor swasta global untuk berpartisipasi.
Terima kasih, Ibu Menteri, dan sekarang saya beralih ke Bapak Gubernur Perry.
Apakah ada langkah-langkah konkret yang telah disepakati terkait masalah ini?
Dan juga bank-bank sentral di beberapa negara maju telah mulai menormalisasi kebijakan moneternya.
Dan untuk Bank Sentral Amerika, The Fed, juga mereka ada ekspektasi atau diantisipasi akan lebih agresif, dan bagaimana hal ini berkembang di dalam diskusi G20 dan seperti apa konsensus yang terjadi.
Telah ada diskusi mengenai bagaimana G20.
Dapat berkolaborasi dengan lebih baik lagi di lingkup atau dalam aspek global.
Jadi ini adalah hal-hal yang perlu dilakukan dan didiskusikan oleh negara-negara G20.
Ada tiga area. Yang pertama, kami mendiskusikan mengenai perlunya negara-negara maju ataupun negara-negara anggota lainnya untuk menormalisasikan kebijakannya.
Area yang kedua adalah perlunya bagi negara-negara berkembang ataupun negara-negara lain, negara-negara penerima arus modal untuk juga lebih siap.
Bagaimana agar bisa lebih siap? Tentunya dengan kebijakan perekonomian ekonomi makroekonomi yang lebih kuat lagi.
Dan juga kebijakan fiskal yang lebih solid.
Serta juga perlunya IMF menyampaikan pemahaman.
Mengenai kerangka kebijakan yang terintegrasi, bagaimana kerangka moneter dapat disesuaikan dengan kebutuhan untuk mendukung pertumbuhan.
Termasuk juga untuk mendukung manajemen arus modal.
Di bidang yang kedua ini pun dibutuhkan IMF dan juga bank sentral untuk bekerja bersama.
Di bawah BIS juga ada terjadi diskusi.
Mengenai perlunya negara-negara anggota untuk saat mendiskusikan normalisasi kebijakan moneter, memperhitungkan pula stabilitas dari sistem keuangan.
Ingat bahwa arus modal berdampak terhadap suatu negara, negara mana pun, tidak hanya dari sisi stabilitas keuangannya, tetapi juga stabilitas finansial mereka.
Jadi ini diskusi yang semakin intensif terjadi.
Di bawah IMF dibutuhkan adanya kebijakan yang terintegrasi dan juga kerjasama dengan BIS untuk dapat mengelola stabilitas keuangan dengan lebih baik.
Area diskusi yang ketiga adalah menyediakan bantuan dan juga fasilitas bagi negara-negara anggota.
Khususnya negara-negara.
dengan tingkat kemajuan yang paling rendah.
Jadi perlu ada prakarsa, ada inisiatif untuk membangun suatu dana perwalian atau trust fund yang baik dan kredibel.
Kita tahu ini adalah satu krisis yang mungkin akan terjadi kembali di masa mendatang, karena itulah kita harus siap menghadapinya sejak sekarang.
Dan kesiapsiagaan ini berarti kita harus menyertakan negara-negara yang paling rentan.
Yang akan paling mengalami dampak terbesar.
Dialokasikan untuk dana perwalian resiliensi dan sustainable dari IMF.
Di bawah area ketiga ini juga dibahas mengenai perlunya untuk meningkatkan kuota di IMF.
Dan diskusinya semakin intensif dan harapannya akan dapat dicapai kesepakatan pada diskusi 15 Desember.
Di mana harapannya negara-negara anggota akan mendapatkan akses yang lebih baik dan juga dapat dibantu melalui tantangan saat ini.
Terima kasih ada begitu banyak konsensus yang memang akan sangat membantu situasi yang kita hadapi.
Saya ingin meminta Delphine Titu dari AFP. Terima kasih telah menjawab pertanyaan saya.
Saya ingin kembali lagi ke permasalahan utang.
Apakah ada kemajuan terkait dengan pelaksanaan Common Framework?
Atau apakah kita bisa mengharapkan kemajuan segera?
Dan bagaimana mengenai peran China? IMF dan beberapa negara ingin melihat lebih banyak lagi keterlibatan dan komitmen dari China.
Apakah ada sinyal dari China, dari Tiongkok untuk lebih terlibat dalam proses ini?
Saya akan bertanya kepada Ibu Sri Mulyani untuk menjawab pertanyaan ini.
Iya, tentu saja situasi yang dihadapi oleh banyak negara, terutama negara-negara berpendapatan rendah yang lebih rentan.
Terutama terkait karena pertama mereka lebih terpapar pada tingkat hutang yang tinggi.
Ruang fiskal yang semakin menyempit, dan pada saat ini terdapat lagi atau mereka menghadapi lagi tantangan baru, yaitu
Krisis energi dan bahan pangan. Tentu saja ini akan menciptakan beban bagi banyak negara-negara berpendapatan rendah.
G20 telah mengeluarkan Common Framework dan analisis keberlanjutan hutang.
Diskusi mengenai bagaimana Common Framework ini dapat dan seharusnya digunakan sebagai satu platform untuk
Restrukturisasi utang yang lebih tepat waktu dan efektif untuk negara-negara berpendapatan rendah.
Dan juga negara-negara berkembang yang juga diprediksi akan terdampak oleh tingkat inflasi yang sangat tinggi ini menjadi sangat penting.
Beberapa anggota menyampaikan pandangan mereka bahwa ini semua memerlukan mekanisme yang lebih kredibel, dapat diprediksi, dan tepat waktu.
Tiongkok atau China dalam hal ini.
Mengatakan bahwa ini harus ditelaah kasus per kasus, dikaji kasus per kasus, dan dalam hal ini cukup menggembirakan melihat bahwa ada mekanisme.
Yang dapat digunakan untuk melihat dan menganalisa utang-utang ini secara lebih kredibel.
Banyak juga diskusi mengenai transparansi dan juga partisipasi lembaga-lembaga multilateral.
Yang di.
Dilihat juga oleh China sebagai lembaga penting untuk berpartisipasi dalam diskusi mengenai restrukturisasi utang ini.
Tentu saja ini akan tetap menjadi situasi yang sangat menantang.
Untuk memberikan jalan keluar yang lebih kredibel dan berkelanjutan.
Ini akan menjadi persoalan yang terus akan dibicarakan dalam kerangka G20.
Peran IMF telah diakui dan juga didiskusikan termasuk oleh Tiongkok untuk memainkan peran penting dan peran kepemimpinan untuk memfasilitasi diskusi ini.
Bank Dunia juga memainkan peran yang sangat penting.
Jadi peran IMF dan Bank Dunia pada saat ini sangat penting sekali.
Dan kita memahami juga bahwa banyak dari utang ini sudah tidak lagi berasal dari Price Club secara tradisional.
Jadi akan ada proses yang diperlukan agar supaya kreditor-kreditor baru dapat membangun kepercayaan.
Dan juga mekanisme untuk membahas dengan kreditor-kreditor lain.
Sehingga dunia berada dalam situasi yang lebih baik dan lebih pasti bagi kita semua.
Di banyak negara-negara berpendapatan rendah yang pada saat ini sangat sulit karena paparan hutang mereka sangat tinggi.
Yang memerlukan solusi secara paling efektif.
Tentu saja ini masih akan menjadi persoalan yang akan didiskusikan lebih banyak lagi di G20 track keuangan.
Ini akan menjadi pertanyaan terakhir.
Ada Stephanie Johnston dari Tax Analyst.
Kita mengetahui bahwa pajak
Tidak menjadi bagian dari agenda FMCG kedua.
Kalau Anda ingin mengajukan pertanyaan mengenai perpajakan secara umum, silahkan.
Terima kasih telah menjawab pertanyaan saya.
Seberapa yakin Anda bahwa semua negara, terutama negara-negara berkembang,
Akan tetap memiliki komitmen terhadap dua pilar reformasi perpajakan mengingat deadline yang sangat ketat.
Dan apa yang dilakukan oleh Presiden Indonesia untuk membantu mereka.
Dan apakah ada timeline khusus mengenai hal ini?
Agenda perpajakan, Pilar 1, Pilar 2, Pilar 1 dan 2, bagaimana mengenai timeline-nya?
Ini adalah satu capaian yang paling penting dari G20 di persidangan sebelumnya yang akan dilanjutkan oleh Indonesia.
Bahwa Global Tax Agreement, kesepakatan perpajakan global menjadi salah satu hal yang sangat penting.
Tentu saja pada saat kita melihat ruang fiskal banyak negara menjadi semakin menyempit.
Oleh karenanya konsolidasi dan peningkatan pendapatan pajak menjadi penting.
Salah satu capaian penting adalah bagaimana kita dapat mengatasi penghindaran pajak.
Dan juga pelarian pajak, terutama dalam hal ini melalui taksasi atau perpajakan digital.
Yang disepakati untuk dimasukkan dalam timeline yang nantinya akan dilaksanakan secara efektif tahun depan.
Akan memerlukan banyak komitmen dari semua negara, terutama negara-negara yang memerlukan bantuan teknis.
Saya yakin momentum ini akan berlanjut bagi semua negara yang memerlukan dukungan, akan ada mekanisme.
Apakah ini akan dilakukan oleh G20
Atau meminta organisasi internasional seperti misalnya OECD, IMF, atau Bank Dunia, atau bahkan ADB, Bank Pembangunan Asia.
Yang sudah membuat juga pusat perpajakan dalam institusi mereka.
Ini bisa menjadi satu instrumen untuk mengembangkan kapasitas dan dukungan bagi banyak negara yang memerlukan dukungan seperti ini.
Tetapi saya rasa untuk memiliki ambisi sangat penting sekali.
Karena dunia berada dalam situasi yang sangat kritis, sangat penting.
Dan kita perlu agar setiap negara bisa memiliki sumber pendapatan pajak yang lebih baik.
Dan bersama-sama kita harus memerangi praktik-praktik yang tidak adil dalam perpajakan global.
Hari yang sangat produktif dan juga press conference yang sangat produktif yang kita lakukan.
Saya akan memberikan 2 menit bagi Ibu Menteri dan Pak Gubernur BI untuk memberikan pernyataan penutup untuk kesempatan pertama.
Ini adalah hari yang produktif dan inilah esensi dari G20.
G20 dibentuk untuk bisa memberikan solusi-solusi global dan juga menawarkan solusi bagi masalah-masalah yang kita hadapi.
Dan inilah masa di mana G20 di bawah presidensi Indonesia untuk bersatu.
Untuk menjawab permasalahan yang dihadapi oleh dunia.
Dan juga tentunya untuk menjadikan perekonomian global.

untuk menyelesaikan perekonomian global serta setiap negara untuk pulih bersama dan pulih lebih kuat
Sentral tentunya kami terus mendorong adanya rencana atau kebijakan yang terkalibrasi, terencana, dan terkomunikasi dengan baik.
Dan yang berikut adalah kita harus bersama-sama meningkatkan ketahanan negara-negara berkembang dan maju.
Jadi negara berkembang dan maju bersama-sama dapat pulih.
jadi negara berkembang dan maju bersama sama dapat pulih

Gubernur, kepada Ibu Menteri. G20 dibentuk karena adanya kerjasama dan kebutuhan untuk menyelamatkan dunia dari krisis keuangan global.
Yang mengancam perekonomian global dan berisiko menimbulkan depresi ekonomi.
G20 menciptakan ataupun menghasilkan berbagai macam prakarsa yang mendorong adanya respons kebijakan yang lebih baik lagi.
Khususnya saat kita menghadapi isu yang sistematis yang dapat mengancam pemulihan perekonomian global.
Ataupun pertumbuhan dan stabilitas perekonomian global.
Situasi yang kita hadapi pada saat ini bahkan lebih kompleks lagi.
Kita sudah lebih dari 2 tahun di tengah situasi pandemi dan masih berlangsung.
Dan kita pun menghadapi lingkungan kebijakan yang jauh lebih kompleks.
Seperti dengan adanya peningkatan harga komoditas, inflasi, dan tensi atau ketegangan geopolitik.
Jadi semangat bekerja sama sangat penting di bawah presidensi Indonesia.
Kami akan terus mendorong, mengkomunikasikan, berkoordinasi, dan berkonsultasi dengan semua negara anggota.

Agar terus mendukung agenda presidensi Indonesia.
Pertama adalah agenda awal Indonesia, yaitu mengenai strategi exit dan juga membentuk arsitektur keuangan.
Kita sudah bicara mengenai pembiayaan kesehatan, serta juga diskusi mengenai keuangan berkelanjutan dan juga perpajakan global.
Semua hal-hal ini penting dan merupakan agenda prioritas. Saat ini dengan krisis yang berlangsung,
tereskalasi dengan ketegangan geopolitik.
Ini tidak berarti bahwa kita melakukan pertemuan dalam konteks business as usual.
Kita juga merespons terhadap situasi atau risiko yang terus berkembang ini.
Dan pada saat yang sama kita akan terus menghadapi atau menjawab isu-isu penting.
Seperti arsitektur keuangan untuk kesehatan dan perekonomian.
Kemudian juga arsitektur keuangan berkelanjutan.
Jadi agar kita dapat pulih bersama dan pulih lebih kuat seperti yang tadi disebutkan oleh Pak Peri.
Kita membutuhkan kerjasama yang lebih banyak dan lebih kuat lagi.
membutuhkan multilateralisme yang lebih luas.
Dan G20 terus menjadi forum yang terdepan untuk kita semua dalam mendiskusikan semua isu-isu ini.
Dan harapannya kita akan bisa membangun kerjasama dan konsensus.
Jadi kita semua, kalau kita memiliki kemauan yang kuat, saya pikir kita akan bisa mengatasi semua tantangan dan tugas yang kita hadapi pada hari ini, pada saat ini.
Terima kasih kepada Ibu Menteri dan juga Bapak Gubernur.
Betul sekali bahwa dengan semangat kolaborasi, dengan semangat multilateralisme adalah hal yang kita butuhkan pada saat ini.
Khususnya di tengah situasi yang menantang.
Terima kasih banyak dan dari Washington DC.
Demikian adalah FMCBG yang kedua dari G20.
Terima kasih banyak telah mengikuti acara ini.
Dan semoga sampai jumpa lagi.